Ganteng banget ini, udah siap buat pergi terapi ya.
Sama Tante Dewi kan?
Saya nggak akan mau kecolongan lagi sama kamu.
Saya nggak akan membiarkan kamu mencelakai Abi lagi.
Jangan coba-coba ikut campur sama urusan keluarga ini.
Kalau dia masih nekat.
Saya nggak akan tinggal diam.
Saya akan lakukan sesuatu yang membuat dia menyesal pernah kenal sama kamu.
Kenapa, Pak? Mau meriksa Abi ya?
Bukannya dokternya Abi udah diganti?
Saya ke sini sebenarnya mau.
Periksa Abi sama mau lihat Bu Dewi juga.
Pak Dokter, gimana sih?
Ngapain nyari Bu Dewi di sini?
Lah, Bang Ode nggak tahu?
Bu Dewi udah kerja di sini.
Ya, bahkan saya baru lihat dia pakai seragam.
Beneran, Pak, saya kagak tahu, Pak.
Soalnya kemarin kan.
Abis nganter Pak Bobi ke bandara.
Mobil ngadat, Pak, di jalan.
Kata Bu Nisa, udah bawa ke bengkel aja, Ding.
Baru ini nih saya datang lagi, Pak.
Saya kagak tahu, Pak, kalau.
Bu Dewi jadi pemokat.
Sebenarnya saya khawatir banget nih.
Sebenarnya dengan kondisi.
Bu Dewi di sini sama Abi juga.
Tapi ya masalahnya kan saya bukan.
Bukan dokternya Abi lagi.
Saya nggak tahu situasinya.
Jadi saya lagi mikir gimana ya.
Atau gini aja deh, Pak.
Ntar kalau ada apa-apa nih.
Ya udah, ini aja, ini. Nomor telepon saya ada di situ, ya.
Tinggalin message aja.
Jadi kalau ada apa-apa.
Dikabarin ya. Siap.
Gak usah kasih tau.
Oke, Mang.
Yang penting kan gak ada yang luka, Nak.
Iya, Mama pelan-pelan ya.
Kamu ada agak gini dikit.
Ada yang luka nggak?
Tunggu sebentar ya.
Sekali lagi kamu berani celakakan anak saya.
Mulai sekarang panggil dia jangan tante lagi ya.
Ya karena dia bukan anggota keluarga kita lagi.
Dia udah menjadi orang lain.
Anak sekecil ini sudah diajarkan untuk membenci dan merendahkan orang lain.
Akan jadi apa Abi nanti?
Jika dia tumbuh dengan lingkungan seperti ini.
Bagaimana lagi caraku untuk bisa menolong Dewi dan Abi?
Di titik ini aku benar-benar merasa tak berdaya.
Hanya bisa mengirimkan doa untuk Dewi dan Abi.
Udah ganteng banget ini, udah siap.
Buat pergi terapi ya?
Sama Tante Dewi kan?
Saya nggak akan mau kecolongan lagi sama kamu.
Saya nggak akan membiarkan kamu mencelakai Abi lagi.
Gara-gara kamu dia sampai gak bisa jalan.
Bukan Tante Dewi yang bikin Abi kayak gini.
Kecil nggak usah ikut campur.
Oma kan udah bilang.
Anak laki-laki nggak boleh manja.
Gak boleh apa-apa maunya sama dia.
Nurut sama oma.
Sekarang Abi pergi terapi sama Oma.
Terus kan pulang ketemu sama Tante Dewi lagi di sini.
Nurut sama oma ya, sayang.
Pastikan tiap hari minum dengan teraturnya, Bu ya.
itu nanti akan serius
Bu, jangan, dokter Fahri masih ada pasien.
Soalnya Dokter Fahri kalau udah kerja suka lupa.
Ayo nak, kita tunggu di luar aja.
Dokternya mau makan siang.
Gak apa-apa, gak apa-apa. Duduk aja dulu.
Saya belum kasih resepnya.
Nanti saya ngambil resepnya di luar aja.
Iya, ya, tolong dijaga ya. Mas.
Mas, aku kangen, Mas.